Polisi meringkus seorang pria yang menjadi tersangka penganiayaan terhadap seorang wanita hingga tewas.
Tersangka yang merupakan kekasih korban.
Ditangkap aparat Polres Polewali Mandar, Sulawesi Barat pada Minggu malam.
Tersangka yang berprofesi sebagai sopir angkutan ini.
Mengaku menganiaya kekasihnya hingga tewas setelah terlibat adu mulut.
Tersangka kesal dengan korban yang mendesak untuk dinikahi.
Sementara tersangka telah beristri.
Korban dianiaya menggunakan sebuah balok saat sedang tertidur.
Dan setelah melakukan penyelidikan.
Kita dapatkan satu nama yang pacarnya sendiri.
Sebelumnya polisi kesulitan mengidentifikasi korban.
Karena saat ditemukan, korban tidak memiliki identitas.
Identitas korban baru diketahui setelah fotonya beredar di media sosial.
Dan dikenali oleh keluarganya.
Tiba-tiba ada saya punya anaknya, saya punya ipar, dia lihat di Facebook. Ya.
Ciri-cirinya ini kayaknya Imma.
Sebelumnya pada Minggu pagi, warga menemukan korban yang bersimbah darah.
Di dalam sebuah pos polisi.
Sebelumnya, warga mendengar suara teriakan korban yang meminta tolong.
Korban kemudian dibawa warga ke Puskesmas Binuang untuk mendapat pertolongan.
Lalu dipindahkan ke RSUD Polewali Mandar.
Namun nyawa korban tidak terselamatkan.
Sementara tersangka kini ditahan di Mapolres Polewali Mandar.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Sulawesi Barat.